Minum kopi tanpa pemanis tambahan.
More dementia. So it seems that our minds really do.
Kemudian yang perlu diperhatikan lagi, ini kita baru akan sekarang lagi ada PON ya.
Risikonya tidak hanya pada soal penegakan hukumnya.
Ya, jadi semua informasi yang menurut kami.
Aturan yang ada di dalam partai.
Sehingga kemudian perlu ada apa namanya ya mungkin penyesuaian-penyesuaian dan penentuan regulasi yang lebih detail begitu.
Tapi untuk menarik pasar yang lain gitu.
Mereka akan melanjutkan kenaikan suku bunga.
Nah, inilah pentingnya menteri-menteri teknokrat tadi.